Pihak keluarga Brigadir Yosua menyayangkan hanya Bharada E yang menjadi tersangka dan menyebut semestinya ada tersangka lain.
Pihak keluarga berharap penyidik dapat mengungkap secara transparan, termasuk dalang di balik kasus penembakan tersebut.
Pihak keluarga almarhum Brigadir Yosua menyayangkan hanya Bharada E yang ditetapkan sebagai tersangka pembunuh Brigadir Yosua.
Bibi almarhum Brigadir Yosua Roslin Simanjuntak menyatakan pihak keluarga yakin ada tersangka lain atau lebih dari satu tersangka.
Apalagi dilihat dari kondisi jenazah almarhum yang banyak ditemukan kejanggalan.
Pihak keluarga juga berharap penyidik dapat mengungkap otak pelaku yang menyebabkan Brigadir Yosua tewas mengenaskan ataupun tersangka lain dalam waktu yang tidak lama.
Puji Tuhan ya, biarpun terlambat, tersangkanya dibuat ya, telah ditetapkan.
Tapi kami mengucapkan terima kasih juga atas kinerja.
Kinerja dari penyidik ya.
Kalau kami ya melihat dari kejanggalan yang kami lihat di tubuh anak kami itu, kami nggak yakin cuma satu orang yang melakukan itu.
Pasti ada dalangnya lagi yang lain gitu semua.